Ada yang santai disuntik vaksin, namun banyak juga yang berteriak ketakutan.
Kala jarum hampir menyentuh kulit.
Penyuntikan vaksin COVID-19 seyogyanya dilakukan dengan prosedur intramuskular 90 derajat.
Teknik ini digunakan dengan memasukkan vaksin jauh ke dalam otot.
Agar lebih cepat diserap.
Ini terjadi karena jaringan otot memiliki suplai darah lebih banyak.
Dibanding jaringan lain di bawah kulit.
Dan bisa lebih banyak pula menampung cairan vaksin.
Masuknya cairan ke tubuh ini membuat banyak yang berspekulasi.
Dan mempertanyakan keabsahan puasa bila divaksin COVID-19.
Dan seperti apa efeknya divaksin ketika perut kosong dan gula darah sedang turun?
Di tengah kegamangan ini, Majelis Ulama Indonesia mengeluarkan fatwa.
Yang menyatakan melakukan vaksinasi COVID-19 di siang hari ketika berpuasa tidak membatalkan.
Ketua Bidang Fatwa MUI Asrorun Niam Soleh menjelaskan.
Vaksinasi cara injeksi intramuskular boleh dilakukan selama tidak menyebabkan bahaya.
Dari sisi medis, vaksin sebenarnya bisa diberikan baik pagi, siang, atau setelah berbuka puasa.
Suntik vaksin ketika perut kosong atau gula darah sedang turun.
Sejauh ini tidak menimbulkan efek yang berarti.
Jangan lapar gitu ya.
Nanti kalau lapar atau sedang perut kosong, nanti bisa ada sesuatu.
Itu tidak ada bukti bahwa orang yang divaksin dalam keadaan puasa.
Itu kejadian ikutan pasca imunisasi atau efek samping pasca imunisasinya jadi lebih banyak.
Anggota Satgas Imunisasi Dewasa PB Papdi juga menjelaskan.
Tidak ada persiapan khusus yang harus dilakukan pra atau pasca vaksin diberikan.
Sepanjang penerima vaksin mengetahui kondisi tubuhnya dengan baik.
Berkomunikasi dengan dokter, dan tidak dihantui kecemasan.
Wakil Presiden Ma'ruf Amin menyatakan bahwa vaksinasi COVID-19 saat Ramadan.
Tidak akan membatalkan puasa.
Sebab vaksinasi dilakukan dengan cara disuntik dan tidak masuk melalui lubang yang ada di tubuh.
Yang membatalkan itu kalau masuk dari hidung, dari mulut, atau dari telinga.
Saya.
Dari lubang yang lain.
Tapi karena vaksin itu disuntik, bukan dari lubang itu tidak membatalkan puasa.
Ma'ruf Amin juga mengajak masyarakat untuk mengikuti vaksinasi COVID-19.
Ia menegaskan bahwa menjaga diri dari wabah hukumnya adalah wajib.
Tim Liputan CNN Indonesia.